Sih? Ya aku kangen sama kamu. Terus nggak ada salahnya kan?

Apa salah aku sama kamu?
Ya, aku ngerasa kita nggak cocok.
Jadi mending kita putus aja.
Kamu tega ya sama aku.
Udah dong, mendingan kamu pergi sekarang.
Oke, aku terima kemauan kamu.
Suatu saat nanti kamu bakalan ngerasain.
Rasanya dibuang kayak sampah.
Sama orang lain.
And you look so beautiful tonight. Bidadari.

Makasih ya, Mas.
untuk selamat berlass

Kamu setuju nggak?
Istrinya Mas Hari.
Mas ngapain di sini?
Dasar perempuan gak tahu diri.
Rupanya kamu udah punya cowok baru ya?
Karena itu kamu buang aku kayak sampah.
Dia suka sama aku.
Selalu aja ngejar-ngejar aku.
Akunya gak suka sama dia.
Asal lo tau ya.
Dia ini perempuan ular.
Tega ya kamu mau fitnah aku.
Karena aku gak suka sama kamu.
Masya Allah, Andre.
Irma itu selama ini baik sama kamu.
Gak ada maksud apa-apa.
Salah.
Oke. You get up. Ya.
Irma.
Get married.
Jangan sok jagoan deh lo.
mending lo yang pergi sekarang

Tapi lo bakalan nyesel karena nikah sama perempuan ular kayak dia. Bro. Okay. Hey. Don't worry. Nggak apa-apa.
Dateng ya. Gue bakalan nikah sama bule.
Makasih, tapi gue sibuk.
Eh, yakin. Gue nikahnya di rumah mewah loh.
Lu kan belum pernah masuk ke rumah mewah.
Eh, Irma, gue nggak peduli lo mau nikah di mana.
Ada yang sirik.
Asal lo tau ya, gue gak sirik sama lo.
Dan semoga calon suami lo nanti sadar kalau lo tuh setan.
Lo yang setan.
Yang satu.
lo yang setan
Asal lo tau ya, gue gak pernah sirik sama lo.
dan semua kampun itu gak ada yang suka setan

Dengerin ya semua ya.
Sebentar lagi gue bakalan nikah sama cowok kaya.
Dan gue bakalan keluar dari kampung ini.
Sementara kalian semua bakalan merana di kampung yang melarat ini.
Lu yang
Jaga mulut kamu.
Dia tuh yang harus jaga mulut.
Ini adalah hari terakhir aku menjadi orang miskin.
Aku akan menjadi orang kaya.
Dan semua orang akan menghormati aku.
Semua harta kekayaan Hari akan menjadi milik.
akan menjadi mimpi aku
Misalnya.
Dengan mas kawin 10 gram emas.
Dan seperangkat alat sholat.
Bagaimana saksi? Sah?
Hidayah yang membuka mata hati kita.
Bung Hari, selamat ya.
Mudah-mudahan kamu bisa menjadi imam dan muslim yang baik.
Nah, sekarang kamu betul-betul lelaki muslim.
Dan dekatkanlah kepada Allah.
Sudah disunat belum nih?
mas bagus banget
My wife. Makasih ya, Mas.
Aku keluar dulu sebentar.
Gue udah.